Dulu biar tenang.
Makasih ya, Lang.
Kalau nggak ada kamu aku nggak tahu aku jadinya apa.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Enggak ada.
Bu, Bu, tolong bebasin ibu saya, Bu.
Ibu nggak ngeliat apa ibu saya itu dipukulin di dalam.
Maafkan saya akan menindak tegas terhadap napi-napi yang melakukan kekerasan terhadap ibu kamu.
Tapi saya tetap tidak bisa membebaskan ibu kamu.
Cuma pengacara yang bisa membela dan membebaskan ibu kamu.
Jadi, kamu minta tolong saya untuk membebaskan seseorang dari penjara.
Tapi siapa sih dia? Terus kenapa?
Apa dia ibunya teman kamu?
Ya, bukan temen sih.
Tapi bisa dibilang kalau Belinda bantu dia, dia bakal bantu Belinda.
Ya kan Om sendiri pernah bilang kalau di hidup kita perlu ada win-win solution, kan?
Mau kan bantu Belinda?
Ya, kamu kan temennya Juwita juga. Nggak mungkin kan saya nggak bantuin kamu.
Kamu Ranti kan?
Ini adalah surat pernyataan yang mengatakan bahwa Om Fauzan udah siap menangani kasus ibu lo.
Makasih ya, Bel.
Udah, lo gak usah bilang terima kasih ke gue.
Ada seseorang minta tolong sama aku untuk membebaskan seseorang dari penjara.
Dan aku benar-benar gak nyangka ternyata orang itu kamu.
Gimana kabar kamu, Ranti?
Apa kamu masih hidup sama Yos?
aku masih hidup sama yos
Saya udah nggak sama Mas Yos sejak lama.
Masya sudah punya keluarga sendiri sekarang.
Udah punya kehidupan sendiri.
Saya pengen cepet-cepet keluar dari sini.
Saya pengen bebas.
Kalau itu kamu nggak usah khawatir.
Aku akan bantu kamu sekuat tenaga.
Lu nggak usah cariin dia lagi.
Dia tuh udah mutusin untuk ninggalin lo.
Kalau dia tuh pasti sekarang lagi sama si Lila.
Lu tau dari mana kalau Lia minggat? Ya?
Atau jangan-jangan lu yang berbuat ini semua?
Udahlah, ngapain sih lo nuduh gue?
Gue tuh nggak sengaja tahu.
Dari temen-temen lo yang tinggal sama lo.
Iya, mereka ceritain ke gue.
Jadi tadi ibu udah ketemu sama pengacara itu, Bu?
Tadi kami udah ngobrol panjang lebar.
Dia sih janji sama ibu.
Sampai ibu bebas.
Tapi yang ibu bingung.
Kamu bisa ketemu Pak Fauzan itu di mana?
Sebenarnya sih selama ini.
Lia tuh belum pernah ketemu sama Om Fauzan itu.
Tapi ada teman Lia yang baik.
Mau hubungin dia.
Ibu juga gak sangka.
Ternyata dunia sesempit ini.
Kamu tahu nggak?
Ibu sama Pak Fauzan itu adalah teman lama.
Gue bakalan ngikutin.
Semua keinginan lo.
Oke kalau gitu.
Dia cuma senang aja.
Akhirnya ibu bisa bebas.
Nanti Pak Fauzan itu pasti pengacara yang hebat, Bu.
Insya Allah ya.
Mau ke tempat Om Yos gak enak.
Kalau Mercy tahu, bisa-bisa dia salah paham dan benci sama gue.
Mau sewa kontrakan gue udah gak ada duit.
Minum dulu biar tenang.
Makasih ya, Lang.
Kalau nggak ada kamu aku nggak tahu aku jadinya apa.
Sebenarnya apa yang terjadi?
Ya, nggak ada apa-apa sih.
Ya emang aku harus pergi aja, cuman alasannya aku nggak bisa kasih tahu.
Ya udah, kalau kamu nggak mau cerita juga nggak apa-apa. Aku nggak bakalan maksa kok.
Minumnya udah belum?
Kita pergi yuk.
Maaf ya, Li. Aku cuma bisa ngontrakin kamu di tempat kayak gini.
Ya, ini tuh lebih dari cukup, Lang. Aku malah nggak tahu gimana caranya harus terima kasih sama kamu.
Tenang aja, aku tuh bantu kamu tulus.
Yaudah aku bantu beresin barang kamu ya.
Ya.
Jadi ada pengacara terkenal yang akan membantu membebaskan Ranti.
Betul, Bu. Dia namanya Faujan.
Faujan, pemilik firma hukum Faujan.
Antar, Bu.
Fauzan, dia kan papanya Juwita, teman Mercy.
Aneh sekali. Kenapa pengacara ternama seperti Fauzan mau-maunya membela Ranti?
Aku harus temui dia dan bicara dengannya.
Walaupun ini berkat Belinda kan aku harus tetap terima kasih sama Om Fauzan.
Dia udah nolongin ibu.
Ruangannya nih.
Ya, saya rasa ada beberapa poin penting yang mungkin terlepas dari.
Oke, nanti kita bicara lagi masalah ini ya.
Mau apa lagi kamu ke sini? Mau cari masalah lagi sama saya?
Oh, enggak, Om. Enggak.
Saya cuma nggak nyangka aja kalau Om tuh Om Fauzan.
Enggak, tapi saya ke sini cuma mau bawain ini kok.
Ini somai dari saya.
Sebagai tanda terima kasih karena Om udah mau bantuin ibu saya, Ibu Ranti.
Sampai jumpa.